Berpotensi juga akan menjadi pintu masuk IKN ini akan jadi satu proses perampasan tanah, penggusuran, karena di dalam undang-undang.
Nomor tiganya sendiri itu tidak ada mitigasi resiko, tidak ada analisa soal bahwa akan juga mengadres atau menyelesaikan masalah-masalah struktural yang berkaitan agraria dengan lingkungan yang itu dialamatkan dalam proses persiapan sampai dengan penyelenggaraan pembangunan ibu kota baru ini. Oke, Mbak Dewi, ini kan ada 265 ribu hektar ya target yang dibutuhkan oleh pemerintah.
Untuk mengubah wilayah yang saat ini menjadi wilayah IKN Nusantara. Dari jumlah 265 ribu hektar itu, temuan Anda atau catatan dari teman
Dimiliki oleh masyarakat dan tanah adat katakanlah? Ya, di sana menurut data Aliansi Masyarakat Adat Nusantara, AMAN, itu masih ada 21 komunitas masyarakat adat yang mendiami wilayah pembangunan IKN. 19 komunitas masyarakat adat di Kabupaten Penajam Paser Utara, kemudian 2 komunitas masyarakat adat itu di Kutai Kertanegara. Dan itu ada 11 wilayah adat yang seharusnya itu juga menjadi pertimbangan. Kemudian kalau kita melihat struktur penguasaan tanah di Kalimantan Timur itu juga sudah mengalami ketimpangan struktur agraria karena menurut survei pertanian
Sensus tahun 2018 saja di Kalimantan Timur masih ada kurang lebih 67 ribu hektar yang itu di rumah tangga, maksud saya itu yang hanya pemilikannya itu dalam skala gurem, artinya pemilikan rumah tangga pertanian skala kecil di bawah.
Menjadi target. Nah, sehingga kalau ini tidak diantisipasi dan itu memang luput di dalam Undang-Undang Nomor 3, apalagi kalau kita baca di dalam substansi Undang-Undang Nomor 3 2022 tentang Ibu Kota Negara ini, skema pengadaan tanahnya akan menggunakan salah satunya adalah skema pengadaan tanah menggunakan Undang-Undang Nomor 2 yang kita tahu.
Sudah direvisi oleh Undang-Undang.
Cipta Kerja dan itu juga.
Bermasalah. Jadi kalau pemerintah
Masih menggunakan atau memaksakan.
Pemindahan ibu kota dengan
Menggunakan Undang-Undang Nomor 3.
Kemudian ditopang oleh undang-undang.
Cipta Kerja yang dalam hal ini.
Utamanya undang-undang pengadaan tanah.
Demi kepentingan umum, maka tentu.
Akan menjadi presiden buruk karena.
Kita tahu Undang-Undang Cipta Kerja.
Juga sudah diputuskan Mahkamah Konstitusi.
Sebagai satu undang-undang.
Yang inkonstitusional dan itu.
Tidak boleh dioperasionalisasikan.
Oleh pemerintah karena akan.
Berdampak luas dan ini ibu kota.
Negara tentu bukan proyek kecil.
Ini adalah proyek yang sangat ambisius.
Dan menurut saya syarat kepentingan.
Bisnis dan politik.
Kepentingan bisnis dan
Politik yang Anda cium itu.
Yang seperti apa, Mbak Dewi?
Di Kalimantan Timur itu.
Dalam bentuk izin-izin.
Konsesi, hak guna usaha.
Perkebunan itu kurang lebih.
Sudah menguasai 11,6 juta hektar.
Jadi itulah monopoli tanah.
Yang dilakukan oleh perusahaan-perusahaan.
Atau badan usaha skala besar.
Berbanding terbalik tadi dengan.
Wilayah adat yang belum direkognisi.
Kemudian pertanian yang
Semakin mengecil dari tahun ke tahun.
Atau konversi tanah pertanian di.
Perkebunan sawit yang semakin meluas.
Dalam konteks tukar guling.
Atau pengadaan tanah.
Pembebasan lahan dan seterusnya.
Lagi-lagi yang akan diuntungkan adalah.
Kelompok-kelompok Taipan ini.
Yang melakukan monopoli tanah.
Di Kalimantan Timur. Nah,
Ibu kota, tidak didahului.
Dengan pemerintah, selesaikan dulu.
Masalah struktural agraria.
Yang terjadi di Kalimantan Timur.
Masalah ketimpangan struktur agraria.
Di DKI Jakarta yang.
Kalau ini jadi, maka dia akan menjadi.
Bekas ibu kota.
Dan tentu masalah struktur agrarianya.
Juga sangat berat.
Ada ketimpangan sosial, ada ketimpangan agraria.
Ada konflik yang harus dituntaskan.
Nah, di dalam
Undang-undang itu kan tidak berbicara juga.
Gedung-gedung bekas pemerintahan.
Di DKI itu akan dilego.
Akan dipindah tangankan dan seterusnya.
Kita tidak tahu siapa yang
Akan diuntungkan. Lagi-lagi tentu.
Investor skala besar yang punya modal.
Yang kembali akan diuntungkan.
Memang ingin menyelesaikan.
Kepadatan penduduk yang tidak merata.
Kan harusnya bukan sekedar.
Formula penyelesaiannya adalah.
Memindahkan ibu kota karena ada.
Problem struktural yang tidak disentuh.
Baik di DKI Jakarta dan
Sekitarnya sebagai dalam tanda kutip.
Wilayah bekas ibu kota.
Termasuk Kalimantan Timur juga yang sudah.
Mengalami ketimpangan struktur agraria.
Dan banyak konflik agraria yang dialami.
Oleh petani, masyarakat setempat, termasuk masyarakat adat.
Oke, ya.
Merespon.
Beberapa hari yang lalu kita tahu.
Bahwa Presiden juga menginstruksikan.
Kementerian ATR BPN untuk
Status kepemilikan tanah di
Kawasan IKN Nusantara.
Tanah yang mungkin masih dimiliki oleh
Masyarakat atau dikuasai oleh.
Langkah yang kemudian diambil presiden.
Untuk segera meminta kementerian terkait.
Menyelesaikan status tersebut.
Belum cukup untuk bisa.
Konflik agraria yang mungkin.
Saja terjadi dalam proses pembangunan.
Tentu saja.
Tidak cukup karena tentu.
Harus ada penyelesaian.
Problem struktural dulu yang terjadi di
Termasuk di Kalimantan Timur. Karena
Perolehan tanah.
Oleh Otorita Ibu Kota Nusantara.
Ini akan dilakukan lewat.
Dua mekanisme. Ini secara normatifnya ya.
Melalui mekanisme pelepasan.
Kawasan hutan artinya.
Akan banyak hutan juga yang.
Dari klaim kawasan hutan untuk.
Proses pengadaan tanah. Kemudian yang kedua.
Melalui mekanisme pengadaan tanah.
Dan kita tahu di masa lalu.
Di masa-masa sebelumnya.
Proses pengadaan tanah.
Untuk pembangunan demi kepentingan.
Umum yang sebelumnya itu Undang-Undang.
Nomor 2 tahun 2012, kemudian.
Oleh Undang-Undang Cipta Kerja.
Itu sudah menyebabkan banyak.
Konflik agraria dan penggusuran yang
Dialami oleh masyarakat kecil. Nah,
Kalau instrumen ini tetap dipaksakan.
Digunakan dalam konteks pengadaan tanah.
Oleh otorita ibu kota.
Nusantara, termasuk oleh Kementerian.
Agraria, maka sudah dipastikan.
Proyek ibu kota.
Negara Nusantara ini.
Akan menjadi pintu masuk terjadinya.
Perampasan tanah skala besar.
Pelanggaran HAM yang dialami oleh
Masyarakat adat, termasuk
Kerusakan lingkungan. Jadi.
Saya pikir ini langkah yang terburu-buru.
Dan kalau kita baca.
Di buku saku yang diterbitkan.
BPN dan Bappenas.
Seolah olah ini kan dasar argumentasi.
Yang dibangun romantisme ya.
Bahwa dulu tahun 50.
Berencana memindahkan ibu kota.
Negara ke Palangkaraya, kemudian.
Pemerintahan SBY lalu.
Seolah-olah Presiden Jokowi ini.
tersebut. Padahal kalau
Ini sekedar romantisme.
Padahal sudah ada mandat.
Sejak 57 ada.
Rencana atau gagasan.
Pemindahan ibu kota ke Palangkaraya.
Pemerintahan Soekarno menerbitkan.
Undang-Undang Pokok Agraria.
Dan seharusnya ini menjadi
Salah satu landasan hukum yang
Diacu oleh pemerintahan bahwa.
Problem struktural agraria lah.
Yang harus diselesaikan, pendaftaran.
Tanah masyarakat, masyarakat adat.
Petani, masyarakat miskin yang harus.
Diproteksi, termasuk soal.
Kawasan hutan yang itu.
Pemerintah tidak boleh.
Ambigu juga, tidak boleh.
Punya standar ganda. Ketika
Reforma agraria belum dijalankan.
Konon alasannya adalah deforestasi.
Tapi sekarang untuk proyek.
Hektare perolehan tanahnya.
Juga dari pelepasan kawasan hutan.
Termasuk tadi ya mekanisme pengadaan.
Tanah. Jadi saya pikir tidak cukup.
Proses konsultasi, musyawarah dengan
Masyarakat itu tidak murni dilakukan.
Jadi bukan partisipasi.
Substansial yang dilakukan.
Dalam konteks mendapatkan.
Persetujuan secara utuh dari.
Masyarakat yang akan terdampak.
Lokasinya itu akan memberi.
Dampak pada masyarakat secara.
Luas. Jadi ini bukan soal teknis.
Pengadaan tanah, ganti kerugian.
Pembebasan lahan dan seterusnya.
Oke, jadi menurut Anda bagaimana kemudian agar
IKN Nusantara ini tidak.
Merugikan atau tidak merampas.
Lahan milik masyarakat karena.
Ini kan proyek yang tadi juga.
Sudah sebut berkali-kali ini proyek.
Yang sangat ambisius dari Presiden.
Joko Widodo dan pemerintah tampaknya.
Cukup serius untuk melakukan itu, artinya.
Memang proses itu akan proses pemindahan itu.
Proses pembangunan akan berjalan.
Lalu bagaimana agar tidak ada
Konflik agraria yang terjadi.
Yang merugikan siapa pun, terutama.
Pemerintah harus menahan diri untuk.
Proses-proses yang juga akan bersifat.
Konstitusional karena ada.
Hak konstitusionalitas dari
Masyarakat adat, dari petani, dari seluruh.
Warga negara yang akan terdampak.
Dari project ini. Jadi.
Apalagi kalau ini bekerja dalam.
Landasan hukum Undang-Undang Cipta Kerja.
Yang masih juga kontroversial karena sudah
Ada putusan Mahkamah Konstitusi.
Dan karena ini proyek strategis.
Akan berdampak luas sesuai.
Amar putusan Mahkamah Konstitusi harus.
Harusnya pemerintah menyetop dulu.
Pembangunan ibu kota Nusantara ini.
Konflik agraria secara struktural.
Dalam kerangka pelaksanaan.
Reforma agraria, maka.
Menahan dulu untuk melakukan.
Proses pengadaan tanah dan.
Pembebasan lahan. Karena pasti.
Yang akan diuntungkan adalah.
Tukar guling kawasan, kemudian.
Jual beli lahan yang sudah.
Dimonopoli oleh badan usaha.
Kelompok-kelompok taipan bisnis.
Yang akan diuntungkan sementara.
Itu bukan tanah kosong.
Itu bukan tanah negara yang seolah-olah.
Bebas atau tidak dilekati hak.
Di situ ada konstitusionalitas.
Warga negara yang harus dilindungi.
Diproteksi, selesaikan dulu.
Masalah strukturalnya, jalankan.
Reforma agraria sesuai mandat.
undang undang koko agraria seribu sembilan ratus enam puluh
Baru setelah itu berbicara.
Apalagi dalam proses.
Yang lebih transparan, yang lebih
Partisipatif yang memastikan.
Memang ini tidak akan merontokkan juga.
Sendi-sendi ekonomi kerakyatan. Kita sedang
Mengalami krisis, harusnya APBN.
Difokuskan untuk memulihkan ekonomi.
Badan Otorita Ibu Kota ini.
Juga kalau kita melihat.
Kewenangannya diberikan sangat luas.
Dia bisa bekerja sama.
Memberikan perizinan investasi.
Bahkan sampai pemberian fasilitas.
Khusus kepada pihak-pihak yang akan.
Mendukung pembiayaan, artinya.
Akan ada banyak selain APBN.
Pendanaannya itu berasal dari pihak ketiga.
Dan bisa jadi justru.
Investor asing lah yang akan.
Banyak melakukan investasi. Jangan.
Sampai nanti ibu kota Nusantara ini.
Jadi semacam bursa sewa.
Banyak sebenarnya pemilikan-pemilikan tanah.
Itu dalam konteks pembangunan.
Menopang pengembangan kawasannya.
Yang seluas 256 ribu itu.
Justru adalah para investor.
Tapi juga para pemodal dari
Investasi asing. Baik, Mbak Dewi terakhir.
Singkat saja, dari temuan.
Koalisi Masyarakat Sipil yang.
Kemarin juga sempat.
Menyampaikan ke media ya sebetulnya.
Ini kan sekarang.
Pemerintah sudah mulai mematok ya.
Lahan-lahan yang untuk dibangun IKN.
Atau apa yang menjadi keluhan?
Dari masyarakat adat atau kemudian masyarakat.
Yang mungkin dirugikan.
Saat ini ya, mungkin.
Ada beberapa catatan soal itu, apa yang bisa
Tentu kita menyayangkan karena.
Yang diproses lebih awal dari.
Dari seremonial kemarin lebih.
Pada apa ya?
Seolah-olah pendekatannya citra ya.
Kesepakatan mufakat dengan
Masyarakat setempat, tetapi.
Kita mendengar banyak keluhan bahwa.
Justru tokoh tokoh adat, masyarakat.
Adat yang betul-betul akan terdampak.
Itu justru yang bukan pihak yang diajak.
Dan mendiskusikan, termasuk membuka.
Kemungkinan keberatan-keberatan yang dilakukan.
Oleh masyarakat. Nah, oleh karena itu
Sejak awalnya ini sudah dimulai.
Dengan tata cara yang.
Menyimpang dari konstitusi.
Termasuk landasan hukum yang digunakan.
Termasuk dan potensi dampak.
Yang akan terjadi, maka sebaiknya.
Dulu rencana ini.
Fokus pada pemulihan.
Ekonomi masyarakat yang
Memang sedang mengalami multidimensi.
Multi krisis akibat pandemi.
Dan krisis ekonomi berkepanjangan.
Oke, jadi jangan sampai kemudian proses pembangunan.
IKN Nusantara ini merugikan masyarakat, merampas.
Lahan mereka dan justru menguntungkan.
Sebagian pihak. Semoga apa yang
Menjadi catatan dari teman-teman koalisi masyarakat sipil.
Ini bisa menjadi.
Bahan pertimbangan dari pemerintah.
Terkait dengan proses pemindahan.
Ibu kota negara ini. Terima kasih banyak Mbak Dewi Kartika.
Sekjen Konsorsium Pembaruan Agraris.
Sudah bergabung di CNN Indonesia pada.
Malam hari ini. Selamat malam, terima kasih.
Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.